Ribuan santri bersama ulama setapal kuda di kota Probolinggo Senin pagi menggelar istighosah di Pondok Pesantren Riyadus Solihin.
Mereka prihatin dengan bencana tsunami yang terjadi di Banten dan Lampung.
Sementara ribuan jemaat gereja di Jombang ikut berbela sungkawa atas bencana tsunami di tengah perayaan Natal.
Ribuan santri Pondok Pesantren Riyadlus Solihin, Probolinggo, Senin pagi menggelar doa bersama dan istighosah untuk korban bencana tsunami di Selat Sunda.
Para santri ikut prihatin dengan musibah yang terjadi.
Mereka tidak saja mendoakan korban yang meninggal, tapi juga meminta agar Indonesia dijauhkan dari balak dan bencana.
Doa bersama, mendoakan mudah-mudahan keluarga yang mendapat musibah diberikan ketabahan dan mudah-mudahan ke depannya dijauhkan dari bala bencana.
Tidak hanya.
Para santri, ribuan jemaat Gereja Kristen Jawi Wetan atau GKJW Mojowarno Jombang juga menggelar doa bersama untuk korban bencana tsunami di Selat Sunda.
Dalam perayaan Natal kali ini, jemaat gereja turut prihatin dengan bencana alam tsunami yang melanda Banten dan Lampung.
Sebagai bentuk kepedulian dan rasa solidaritas, jemaat tidak hanya melakukan doa bersama dengan menyalakan lilin.
Tapi juga penggalangan dana yang nantinya akan diberikan pada keluarga korban.
Dalam rangka kasih bersama itu kita ikut merasa.
Terbeban, ikut merasa terpanggil untuk juga berdoa dan berbuat nyata bagi saudara kita yang kena tsunami.
Selain menggelar doa bersama dan penggalangan dana, jemaat juga berharap Indonesia damai dan tidak ada lagi bencana besar.